Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Jelang perhelatan G20 pada Oktober mendatang.
Pemerintah Indonesia mempercepat program vaksinasi.
Pemerintah menargetkan pada pertengahan tahun ini.
Sebagai ketua G20, Indonesia terus mendorong negara anggota G20.
Untuk mendukung kesetaraan distribusi vaksin di dunia.
Sebagai upaya kolektif mengakhiri pandemi COVID-19.
Hingga 16 Januari 2022.
Lebih dari 296 juta dosis vaksin telah diberikan.
Ini membuat Indonesia berada di posisi kelima dunia.
Dari sisi jumlah rakyat yang telah mendapatkan suntikan vaksin.
Yang minggu lalu masuk adalah Provinsi Aceh.
Ini selamat untuk Provinsi Aceh dan Provinsi Kalimantan Barat.
Suntik pertama adalah Sumatera Barat, Sulawesi Barat, Maluku, Papua Barat, dan Papua.
Menurut data dari Kementerian Kesehatan,
Jelang pelaksanaan Forum G20 di Indonesia pada Oktober mendatang,
Pemerintah mendorong percepatan proses vaksinasi.
Telah diimunisasi pada pertengahan tahun ini.
Di bawah kepemimpinan Indonesia,
G20 tahun ini mengusung tema.
Yang berarti pulih bersama dan bangkit perkasa.
Pandangan Indonesia adalah bahwa.
G20 harus dapat menjadi bagian dari solusi.
Kebetulan sekarang kita sedang ada di pandemi.
Bahwa kita harus dapat menjadi bagian dari solusi.
Untuk bagaimana kita keluar bersama-sama dari pandemi ini.
Baik dari sisi kesehatan maupun economic recovery-nya.
Plus kita membawakan suara negara berkembang.
Oleh karena itu, kalau kita lihat tema.
Sebagai negara emerging market,
Indonesia diharapkan dapat menyuarakan harapan negara-negara berkembang.
Untuk dapat memperkecil kesenjangan vaksinasi dengan negara maju.
Indonesia melihat ketimpangan.
Kemampuan negara berkembang dalam mendapatkan vaksin.
Baik di bidang finansial, sumber daya, dan teknologi.
Hal ini berakibat pada rendahnya tingkat vaksinasi.
Di negara-negara berkembang,
Terutama di benua Afrika dan negara kepulauan kecil.
Solusi bagi permasalahan global harus melibatkan peran negara berkembang.
Dan Indonesia adalah representasi negara berkembang itu.
Nah, di samping itu,
Potensi atau pengaruh Indonesia akan jauh lebih kuat.
Apabila Indonesia juga secara domestik bisa menunjukkan kemajuan-kemajuan yang berarti.
Dalam forum Global Health Summit tahun lalu,
Presiden Joko Widodo mendesak negara-negara anggota G20.
Untuk mendukung TRIPS waiver.
Yang akan mempermudah dan mempermurah distribusi vaksin ke negara berkembang.
TRIPS waiver diharapkan dapat mempercepat akhir dari pandemi COVID-19.
Sayangnya, hingga saat ini sejumlah negara di antaranya Inggris dan Uni Eropa.
Menghambat proses kesepakatan. Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta. Negara berkembang hanya.